Setelah Timnas Islandia menggelar latihan tertutup di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada siang hari ini,
Pelatih timnas Islandia Heimir Hallgrimsson mengatakan bahwa ia merasa aneh dengan kondisi rumput yang ada di GBK.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Hallgrimsson mengaku kepada awak media bahwa rumput yang ada di GBK ini terlalu tinggi.
Selain itu, ia juga mengatakan bahwa udara di stadion sangat panas dan tidak ada angin.
Namun mereka tidak masalah dengan kedua hal itu.
Mereka tetap senang dapat berada di Indonesia dan memiliki sedikit waktu persiapan untuk melawan timnas Indonesia.
Dalam latihan singkat jelang pertandingan, Islandia lebih banyak berlatih dengan skema serangan.
Namun ia juga berharap timnya dapat bermain secara menyerang dan bertahan ketika melawan timnas Indonesia minggu besok.